Ini anak nyangkut nih kalau tidak di pohon di atas genteng.
Hei, antum orang atau afe?
Turun. Ini jamnya bersih-bersih lingkungan.
Ya elah, Om, jangan marah-marah mulu.
Urat-uratnya pada jendol.
Antum durhaka sama ana ya.
Yaudah, sekarang gue minta tolong sama lu ya.
Lu urusin Amanah Mart dulu.
Gue lagi ngejalanin amanah dari pesantren, ya.
Habis nelfon siapa lu?
Yang ngejar amanah gua udah ketangkap polisi.
Alhamdulillah kayak gitu.
Iya. Gua harap insap dah tuh bocah.
Lagian ada-ada aja ya.
Anak zaman sekarang, Poy.
Masa punya hobi ngejarah toko minimarket dijarah?
Udah dapat kabar belum tentang Ustadz Beling?
Infonya dikit, dicicil udah kayak kreditan motor.
Jumlah masjidnya kan ribuan.
Tenang, Boy.
Di mana ada kemauan, di situ ada tikungan.
Harusnya lu benerin kalimat gue.
Lama. Ya, jalan.
Antum dengar suara?
Indah tahu dah Ustadz.
Mirip suara toke.
Ane nggak tafsu.
Ini anak nyangkut nih kalau tidak di pohon di atas genteng.
Hei, antum orang atau afe?
Ini jamnya bersih-bersih lingkungan.
Ya elah, Om.
Jangan marah-marah mulu.
Urat-uratnya pada jendol.
Antum durhaka sama ana ya.
Atau hukuman antum ane tambahin.
Om kenapa sih?
Hobi banget marah.
Bukannya di dalam hadis itu.
Nggak boleh marah-marah ya, Om?
Ya Allah, ya Karim.
Antum ngajarin ana eh.
Anda bukan om antum.
Buruan turun, lama bener.
Orang seperti itu saya belum pernah lihat.
Oh gitu ya, Kang ya. Makasih ya tuh.
Kalau gitu saya permisi.
Cari ke mana lagi atuh ini teh?
Ya Rahman ya Rahim.
Pertemukan aku dengan pedagang itu.
Gua perhatiin ya.
Dari istana di kakekku.
Apaan ya?
Gue khawatir jadinya.
Hari kamu sholat merhatiin orang.
Gak khusyuk kamu mah.
Jangan suujon dong.
Dari tadi sebelum gue sholat.
Sampai kelar tuh sholat gua.
Tuh kakek ngejogrok aja di situ.
Ada HP lagi.
Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Biar lebih jelasnya.
Mendingan kita tanya ke Dio.
Nggak usah lah.
Kamu ngapain di sini?
Kenapa ndak ikut yang lain bersih-bersih?
Kalau ngomongin kayak cewek imut itu kan enak.
Ini sekarang mau ke sana.
Itu si Rimba betul-betul bikin pikiran anak kusut.
Bikin kepala ana mau pecah.
Varjodu, Ustaz.
Kalau marah-marah mulu.
Nanti uratnya pada berjendol-jendol Bang Ustadz.
Saya mau kepo dikit.
Doanya lama bener.
Kakek lagi ada apa sih?
Masalahnya berat banget kayaknya.
Cerita-cerita aja sama kita.
Beberapa bulan yang lalu.
Saya pernah makan gorengan.
Di dekat sini.
Kemudian saya makan satu bakwan.
Yang saya mengira bahwa.
Tukang gorengan itu.
Nggak ketemu-ketemu sama tukang gorengan itu.
Beberapa hari lagi ini kan kita akan.
Menjalankan ibadah puasa.
Dengan amal ibadah saya.
Satu bakwan itu.
Memohon kepada Allah.
Supaya dipertemukan sama pedagang itu.
Kakek kagak usah khawatir.
Pokoknya kita berdua bakalan nganterin.
Ke mana kakek mau cari orang itu?
Di bawah rejeki.
Lihat kiri kanan.
Ini ngomong-ngomong nih, kakak ini pernah katorang ketemu di mana begitu?
Katanya sih.
Diumumin dulu dong.
Nanti kalau udah setahun gak ada yang ngaku.
Nah, gini aja.
Kadang kena angin juga.
Udah dari dulu gue pintar.
Lu pernah ngeliat orang yang jenggotan?
Terus bawa tas hijau.
Lihat dong lo.
Ya kali lu kan sering bolak-balik naik angkot.
Bawa yang bersih.
Ayo, jangan buang-buang waktu.
Jangan diajak kalam.
Jangan diajak ngobrol.
Antum magrom lama-lama.
Antum punya tangan satu dua.
Eh, jangan panggil ani om.
Umur ana tidak jauh sama antum.
Ngeloyoran jantung.